Mau apa? Saya bunuh dirinya nggak jadi.
Kenapa ada di sini?
Ini rumah saya.
Angkotnya penuh ya?
Saya mau jalan-jalan.
Kalau mau, saya bisa lewat rumah Teteh.
Nggak usah gratis.
Maksudnya Teteh mau bayar aja?
Mau naik angkot aja.
Teteh nggak percaya sama saya?
Jangan berprasangka buruk atuh teh.
Tawaran saya masih berlaku.
Sebetulnya mah saya sudah hampir menangkap si Obet.
Kalau hampir berarti belum berhasil.
Memang belum, tapi sudah hampir.
Belum sama hampir apa bedanya?
Bedanya belum itu.
Udah, pertanyaan itu nggak usah dijawab.
Wah, ini dia gara-garanya. Gara-gara lu, gue jadi gagal. Apa lu gue, lu gue? Saya aja yang udah dua

Sangar. Lu nggak takut sama gue? Ya enggak tuh. Ye. Kalau nggak takut, jangan kabur.
Saya nggak kabur, cuma loncat ke sini.
Gue mau ngajak lu duel, bukan kucing-kucingan.
Nggak mau ah.
Belum, Juragan. Saya belum menghajar dia.
Kalau saya bilang sudah itu artinya sudah.
My baby bala-bala masuk.
Kamu berdua ke sini.
Asgar, asli Garut.
Memangnya sekarang di Garut.
Saya bawa dari Jakarta.
Biasanya buat cari nafkah.
Tapi sekarang jadi alat transportasi pulang kampung.
Gerakan kamu cukup lincah.
Jawaban kamu selalu mantap.
Kelihatannya kamu juga orang jujur.
Menggantikan dia untuk menagih hutang.
Kenapa saya diganti?
Karena kamu lebih cocok untuk menjalankan.
Tugas memberi makan bebek saja.
Kau rayu diriku, kau goda diriku, kau colek diriku.
Sorry, sorry, sorry, Pak, ku bukan cewek murahan.
Puasa nggak? Puasa.
Nih buat buka puasa.
Makasih ya.
buat buka puasa
Eh, Kang Parman, ada apa?
Papi masih.
Hari ini saya akan memulai tugas mencari Obet.
Saya mencari informasi dari keluarga Obed.
Supaya tahu kalau Obet pergi kira-kira ke mana.
Mau apa? Saya bunuh dirinya nggak jadi.
Kenapa ada di sini?
Ini rumah saya.
Kamu bilang ini rumah Obet.
Serumah sama Obet.
Kalau istrinya aja nggak tahu, gimana kita?
Tahu. Kapan terakhir pulang ke rumah?
Kalau nggak dituntun nanti saya jatuh. Al, hati-hati. Astagfirullah. Kenapa? Takut puasanya batal. Maaf. Gini aja, kamu boleh ikut ngejar, tapi larinya hati-hati.